Kawasan agrowisata edukasi Ragunan, Jakarta Selatan mendadak ramai oleh puluhan kucing jantan pada Senin pagi.
Kucing-kucing ini adalah kucing peliharaan yang akan disterilisasi oleh Suku Dinas Kelautan Pertanian dan Ketahanan Pangan Jakarta Selatan.
Sterilisasi ini tidak dipungut biaya, asalkan memenuhi persyaratan.
Yang pertama, harus kucing jantan, tidak boleh kucing peranakan alias hanya boleh kucing lokal dan pemiliknya ber-KTP DKI.
Program sterilisasi ini digelar untuk memperingati Hari Rabies Sedunia.
Memang laju populasi kucing itu sangat meningkat pesat.
Jadi untuk Jakarta Selatan kurang lebih ada 30.000 ekor, ya 30.000 ekor kucing yang kita data.
Itu baru estimasi, baru perkiraan kita.
Jadi apabila kita tidak bisa mengendalikan populasi, kita suatu saat nanti bisa jadi outbreak dari populasi tersebut.
Sebelum dilakukan tindakan sterilisasi, kucing ditimbang terlebih dahulu.
Seperti tahu akan dibius setelahnya, tak sedikit kucing yang meronta dan kabur dari genggaman petugas.
Meski begitu, kucing-kucing yang sempat mengamuk ini akhirnya tertidur pula setelah berhasil disuntik.
Salah satu tujuan utama dari sterilisasi pada kucing ini adalah untuk melakukan pengendalian populasi.
Tapi bagaimana teknisnya?
Saya sudah bersama dengan Dokter Bagus Adianto.
Selamat pagi, dok.
Dok, kalau kita bicara soal
Sterilisasi kucing itu apakah ini sama istilahnya dengan pengebirian?
Di istilah kedokteran hewan ya, itu sama.
Jadi kegiatan sterilisasi ini sebetulnya adalah sasaran utamanya adalah untuk mengendalikan populasi kucing ya.
Kita tahu kucing itu dalam satu kali beranak itu bisa sampai 3.
Jadi langkah pengendalian populasi kita lakukan sterilisasi atau kebiri. Gitu.
Program sterilisasi kucing jantan.
Secara gratis ini disambut antusias oleh para pecinta kucing yang mayoritas mengetahui program ini.
Dari media sosial dan pesan berantai di komunitas mereka.
Steril yang bayar mahal ya Mas, di puskesmas itu 400.
Kalau di rumah lebih dari satu ekor, 400 kali berapa?
Belum vaksin juga kan.
Hingga Senin siang, kuota 120 ekor kucing hampir terpenuhi.
Suku Dinas Kelautan Pertanian dan Ketahanan Pangan Jakarta Selatan.
Tidak menutup kemungkinan.
Selanjutnya, program sterilisasi ini juga akan menyasar kucing-kucing liar.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.